Anak buah Rakam.
Kalian saling kenal ya?
Saya sama Novan itu kenal.
Tugas Om Alif cepet selesai.
Om Alif jaga diri baik-baik ya.
Tinggi mau les dulu.
dadah om alif
Hmm.
Makannya singkong terus. Bosan.
Waalaikumsalam, Bang Alif.
Makanannya udah sampai kan?
Enak luar biasa.
Ini aku sama Kulai.
Sampai Kulai nggak mau lagi tuh.
Perempuan mana lagi itu?
Najwa kira perempuan mana lagi.
Yaudah kalau gitu abang habisin ya makanannya.
Tapi sekarang udah kenyang.
Udah kenyang banget, Abang.
Banyak banget makannya.
Mungkin nanti mau disimpan dikasih sama Novan.
Kucing peliharaan abang juga?
Bukan, bukan.
Bukan, bukan, bukan.
Itu teman abang dari SMP.
Ketemu nggak sengaja di Kampung Golai.
Temen abang warga Kampung Golai.
Bukan, bukan teman di kampung Golai.
Gak sengaja temen temen dari SMP dulu ketemu di Golai gitu loh.
Dia mau ke rumah kakeknya.
Abah mau bicara sama
Bang Alif, Abah mau bicara.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya dengar tadi ada kawan kamu yang tinggal di Golai.
Jadi teman SMP saya.
Gak sengaja saya ketemu sama dia.
Orang itu baik, Pak Kiai, baik.
Gak sengaja ketemu di Kampung Golai.
Katanya mau cari kerja.
Kakeknya itu dia sudah lama di Kampung Ngolai.
Ya mungkin penjahat kali.
Kalau begitu, jaga kawanmu itu baik-baik.
Karena makin tinggi iman seseorang,
Godaan setan akan semakin tinggi pula.
Jaga dia jangan sampai rusak akibat pergaulan dengan kejahatan di Golai.
Iya, Pak Kiai. Insya Allah saya akan jaga.
Ya udah kalau begitu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pintar juga kamu, Pan.
Gak percuma kakek ngajarin kamu nyopet.
Kalau begini terus,
Bener nggak, Novan? Bener nggak?
Novan bener-bener gak nyangka.
Kalau ternyata copet selama ini pekerjaan kakek.
Mau sampai kapan, kek?
Kalau perlu sampai mati.
Mati itu nggak bawa duit, kek.
Apa kakek nggak kasihan sama nenek?
Kalau sampai nenek tahu.
Nenek pasti kecewa sama kakek.
Kamu jangan bawa-bawa nama apa itu.
Itu, itu.
Nenek kamu juga sudah mati.
Dia nggak bakalan tahu.
Uh, ke mana?
Mentang-mentang udah kenyang.
Kebetulan ini ada makanan enak banget.
Kamu ke sana ya udah.
Makanan dari Najwa enak banget.
Van, kamu kenapa?
Aku udah ngelakuin dosa, Liv.
Nyuri dompet orang.
Kan kamu tahu itu dosa.
Masya Allah, kamu kenapa ngelakuin?
Aku dipaksa, Liv.
Aku dipaksa sama kakek aku.
Ternyata kamu benar.
Kakekku seorang penjahat.
Selama ini dia.
Dengan cara mencuri.
Ternyata hal yang gak diinginkan ini benar-benar terjadi.
Aku gak mau.
Aku gak mau nyuri lagi, Liv.
Ini benar-benar bertolak belakang sama hati aku, Liv.
Aku akan coba untuk bicara.
Supaya dia nggak usah mengajak kamu lagi dan.
Mungkin aku akan bilang sama dia supaya dia tidak mengerjakan kejahatan lagi.
Anak buah Rakam.
Kalian saling kenal ya?
Saya sama Novan itu kenal pas waktu kita kecil.
Berarti kamu bisa ajarin Nopan.
Alif ini adalah.
Orang yang berhasil membongkar rumah gedongan.
Malah justru sebaliknya.
Saya ke sini mau.
Bilang sama kakek supaya jangan mengajarkan.
Nova untuk nyopet dan juga nyulik lagi.
Karena itu semua nggak benar.
Novan jauh-jauh datang dari kampung, dia itu mau kerja.
Dia kerja yang benar, mencari uang halal, bukan uang haram.
Dan sekarang diajarkan sama kakek.
Itu semuanya uang haram dan itu adalah dosa.
Eh, kamu itu tinggal di kota.
Gak ada Tuhan di sini.
Dari mana kamu tahu dosa?
Jangan-jangan kamu ini menyamar menjadi warga Golai.
Saya cuma mau bilang sama kakek supaya jangan mengajarkan.
Kurang asam kamu.
Saya akan laporkan sama Rakam.
Raja Golai, biar mampus dia.
Semuanya bukan salah Alif, kek.
Saya tidak akan lapor.
Kamu akan bantu aku mencopet selamanya.
Kok sendirian tadi mana?
Taki lagi nyopet kali.
Tadi kok main pergi gitu aja?
Gue udah salah ngomong ya?
Enggak, gak apa-apa.
Udah santai aja, lupain.
Lo dari mana?